Tidak, Abang, terima kasih.
Kita mau sarapan yang lain saja.
Bet, sekali-sekali kita sarapan bubur kacang hijau ya.
Dua ya, Bang.
Alhamdulillah, Panglaris.
Silahkan duduk, Jak.
Eh, Bang Udin.
Mari Bang Udin.
Meetingnya udah kelar.
Mau ngomong soal pengunduran diri?
Gue mau sarapan nasi aja.
Sarapan bubur nggak nendang.
Yang lebih nendang dari nasi.
Kamu gak usah nungguin.
Nanti aku mau langsung pergi.
Kenapa nggak diantar pakai motor aja?
Gak usah ah.
Bisa anterin Ineke enggak?
Oh iya, jangan lupa ya bawa helm dua.
Maaf Bu, tidak bisa.
Saya mau makan, lagian saya udah ada booking.
Udah sarapan belum?
Sarapan bubur kacang hijau aja.
Pur, hati-hati apa lu?
Lu mau ke mana?
Gue kan mau nganter Ineke.
buat ini dong
Tidak, Abang, terima kasih.
Kita mau sarapan yang lain saja.
Sekali-sekali kita sarapan bubur kacang hijau ya.
Dua ya, Bang.
Silahkan duduk, Jak.
Bagusnya mak pakai baju apa ya?
Ya buat ke acara undangan ulang tahun.
Emangnya harus pakai baju yang kayak gimana, Mak?
Pakai baju yang bagus, Tati.
Pakai baju yang hijau aja.
Yang biasa mak pakai ke pengajian.
Masa pakai yang itu?
Kalau yang merah?
Yang merah yang mana?
Baju emak yang merah ada.
Nah, pilih salah satu aja, Mak.
Acaranya siang hari, tengah hari bolong.
Masa pakai baju warna merah?
Mak punya baju warna apa lagi?
Nah, itu aja pilih salah satu.
Ya pilih aja, Mak, terserah emak.
Kalau terserah mak ngapain dari tadi mak nanya sama elu?
Yaudah, mak pulang dulu ya.
Mau siap-siap sambil pilih-pilih baju.
Terima kasih, Pak.
terima kasih pak
ya terima kasih
Oh,
Masih di warung Pok Mumun.
Palingan juga sebentar.
Din! Kenapanya? Udah lu anterin belum? Apanya? Pisang goreng. Udah. Yang bener.
Benar. Ya. Terima kasih pisang gorengnya. Pisang gorengnya lo kasihin Sapri. Lu gimana sih?
Nyak suruh anterin apa-apa ke Ani, kagak pernah lu lakuin. Ampun, Nyak. Lu katanya demen sama
Nih, nya kasih jalan, kagak lo lakonin. Mau lo gimana sih, Din? Ampun, Nya.
Bos, tidak apa-apa gerangan.
Lu kenapa nongol sambil makan pisang goreng dari nyak gua, ha? Ampun, Bang.
Waduh, lu rapi banget. Ineke kan mau kerja. Ada apa, Be? Kagak, cuma ngecek kontrakan.